Tapi menyangkut premanisme, jangan langsung ditujukan langsung ke polisi.
Polisi zaman dulu, 20 tahun yang lalu, dengan polisi zaman sekarang.
Itu beda itu.
Sekarang itu remunerasinya polisi udah cukup banyak, cukup besar.
Mereka juga jijik lah mau pungli-pungli yang cuma 5.000, 10.000 sekarang.
Remunerasi besar sekarang polisi itu, lebih dari gajinya.
Iya, lebih dari gajinya. Iya.
Tidak masuk akal, kalau toh ada dua oknum yang gila ya kita akan pecat itu.
Yang dikeluhkan itu premanisme di jalan itu.
Bukan apalah formil.
Kalau seandainya memang ada aparat kepolisian.
Ya saya pecat.
Maksudnya salurannya, Pak? Iya.
Mereka kan mungkin ada di lapisan paling bawah.
Langsung ke Wakapolri, tapi harus benar.
Kalau enggak, kita proses juga dia.
Kalau orang mau nyari-nyari.
Mana rekaman videonya, mana sekarang?
Saya balik bertanya, mana dengan videonya?
Buktinya minimal apa, Pak?
Kalau buktinya minimal apa? Oke lah video. Ya.
Tangkap tangan.
Tertangkap tangan.
Ya. Ya silahkan para media silahkan videokan semua polisi yang ada di jalan.
Ini saya perintah saya.
Begitu ada videonya kita periksa benar.
Kita pecat hari itu, telanjangin dia.
Keras sekali kita.
Negara memberikan kepada mereka.
Tidak kurang lagi sekarang. Ya.
Biaya operasionalnya itu besar sekali sekarang.
Ya. Itu. Polres Poldanya apa nggak jalan ini, Pak?
Polres sama Poldanya apa tidak?
Saya nggak main-main kalau saya.
Saya kan pernah ngomong.
Kapolda akan saya periksa dan kita copot.
Saya copot benar.
Kalau di anak buahnya masih ada yang melakukan?
Pembersihan apa itu.
Yang kasus di Banggai. Ya.
Soal kasus lainnya Pak, soal SP3.
Pokoknya penyidik, terserah dia mau SP3, dia mau lanjutin urusan dia.
Polri tidak boleh, pimpinan Polri tidak boleh intervensi yang begitu-begitu ya.
Bukan domainnya Polri.
Bukan domainnya Wakapolri itu.
Terserah tanya sama penyidiknya kenapa di SP3.
Dia kan sudah jelasin itu.
Polda Jabar sudah menjelaskan tidak cukup bukti apa macam-macam, urusan dia lah.
Jadi semua kasus itu ya, tidak harus ke kewenangan Kapolri, Wakapolri itu nggak ada ya.
Jadi tolong itu, teman-teman juga mindsetnya coba dianu. Ya.
Karena di dalam KUHAP itu tidak ada namanya kewenangan Kapolri, kewenangan Wakapolri, kewenangan penyidik.
Kalau ada pungli berarti masih ada pelanggaran kalau gitu, Pak?
Oh iya, kita kan ada Saber Pungli.
Satu tahun itu 1.800 yang ditindak, dipecat, di apa, macam-macam.
2017 ya Pak ya? Iya.
Nah, dia sampai ke sini apa nggak tersinggung ini polisi kira-kira?
Oh enggak, bagus ini, saya suka ini.
Karena saya bisa mencat anak buah saya.
Iya. Iya.
Kalau perlu dia bikin tiap bulan, jangan hanya ke sini, ke Mabes Polri.
Welcome. Apalagi saya, silahkan aja. Saya bukti, kalau enggak, dia saya proses, saya penjarain dia. Pak Kapolri, soal Sudah diusut. Nah, ini saya mau lapor juga. Ya.
Pencari pelaku, nggak ada urusan. Mau.
Cabut pelaporannya mau apa, tetap diusut oleh Polri. Ya. Harus konsisten. Kan acaranya nempel ya. Ya, silakan aja.
Keluar.
Pas presiden ngomong nggak ada dia. Ah. Tuh, tuh, tuh, tuh.

Terima kasih Mas Adi. Apa? Ya.
Terus.
Premanisme. Ya, masalah. Iya, bukan. Banyak.
Joko Widodo. Warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, salam sejahtera bagi kita semuanya.
Yang saya hormati Pak Menteri Perhubungan, Bapak Kapolri.
Serta saudara-saudara semuanya.
Seluruh sopir truk atau pengemudi truk.
Yang benar yang mana?
Saya sangat berbahagia sekali bisa bertemu dengan saudara-saudara semuanya.
Karena tahu, kita tahu semuanya.
Saudara-saudara, tadi pagi, tengah malam.
Entah itu yang namanya barang-barang.
Entah yang namanya sembako.
Kebutuhan pokok, pangan, semuanya.
Ke seluruh pelosok tanah air.
Ke pusat-pusat penjualan, ke pasar-pasar.
Ke kota-kota semuanya.
Pada kesempatan yang baik ini,
Tidak ada salahnya.
Saya ingin mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya atas.
Dedikasi saudara-saudara dalam.
Ke seluruh tanah air.
Hanya sopir di Jawa ya.
Ada yang di Sumatera ada.
Oh, Kalimantan juga ada.
Oh ya, berarti komplit.
Saya kira hanya di Jawa aja.
Seperti saudara ketahui bahwa dalam
3,5 tahun ini kita fokus kepada
Baik itu yang namanya jalan.
Baik itu yang namanya pelabuhan.
Baik itu yang namanya bandara.
Dibandingkan negara-negara lain, kita sangat tertinggal di urusan terutama jalan.
Sehingga biaya yang berkaitan dengan transportasi kita bandingkan dengan Singapura.
Tetangga terdekat saja dibandingkan dengan Malaysia.
Biaya transportasi kita itu 2 sampai 2,5 kali lipat mahalnya, artinya mahal.
Inilah yang kita upayakan agar yang namanya jalan itu menjadi baik.
Sehingga kalau misalnya harus ditempuh 2 jam ya 2 jam.
Syukur bisa dengan tol misalnya 1 jam sehingga truk itu berjalan bisa lebih cepat.
Kalau lebih cepat tentu saja bensinnya lebih atau solarnya lebih irit, biaya pasti turun.
Sehari mungkin bisa ngangkut biasa 4 kali, itu bisa menjadi 8 kali.
Kenapa infrastruktur itu perlu dan
Murah ya. Barang.
Tunjukkan.
Betapa pentingnya yang
Ini ada jalan di Papua, harusnya hanya ditempuh.
jadi sampai mikan paling kalah di wilayah jawa
Contoh ekstrimnya ini.
Tidur di jalan, hanya 80 kilo. Ini di Boven ini bisa, oh ya, kadang satu hari dua malam, kadang.
2 hari 3 malam, kalau pas hujan, seperti ini. Ini sekali lagi, terus artinya apa? Ini di
Artinya ongkos barang.
Menjadi mahal sekali karena.
lintas timur dari lampung sampai wilayah hoki
Harganya bahan pokok di sana menjadi mahal. Ini contoh-contoh gamblang betapa, ya kenapa kemudian kita
Memang antar kabupaten nggak ada jalan. Ini yang contoh jalan.
Jalan dari Wamena ke Nduga, ke Agats. Dulu.
Nggak ada jalan, sekarang ada jalan meskipun.
Belum diaspal, tetapi truk, mobil bisa lalu lalang.
Sekarang ini kurang lebih ditempuh 5 sampai 6 jam. Ini contoh-contoh seperti ini yang ini tidak hanya di Papua.
Kalimantan di pinggir, Kalimantan Barat misalnya di menuju.
Ke Aruk, Nanga Badau, di Entikong, ya, memang kita perlu.
Jalan-jalan seperti ini. Inilah yang
Kita kerjakan. Kemudian urusan di jalan. Jalan.
Kita ini masih banyak pungli enggak sih? Masih? Oh masih. Masih banyak? Atau
Tambah banyak? Oke.
dari medan sampai ke pembaru melalui jalur pagan bangun
itu semua aja paling rawan permanis pak
Lintas Sumatera. Oh, punglinya preman, oke. Jalan mana lagi? Hah? Marunda?
Terus mana lagi? Hah?
Cilincing. Oke, jagung cilincing terus.
Mana lagi?
Cikampek Cirebon.
Lampung mana? Barat, Timur? Hah?
Kanan, lintas timur, oke, ini biar dicatat Pak Kapolri.
Oke, Mesuji, oke. Huh? Prabu Mulih. Prabu.
Boleh, oke, terus. Untuk dari wilayah Jambi sampai Medan itu titik rawan paling banyak memasuki Riau.
Paling dominan itu di wilayah hukumnya Polres Mesuji. Mungkin Polres Mesuji udah tahu, udah kewalahan mungkin kalau harus di BAP di Mabes Polri mungkin harusnya.
Oke, ya, mana lagi ada yang belum tercatat tadi?
Mana? Yang wilayah Tadi udah, yang Marunda, yang anu sudah, Marunda, Cakung Cilincing udah. Kalau yang paling rawan Pak di jalur lintas timur Sumatera itu dimulai dari perbatasan Aceh sampai ke Medan, dari Medan sampai ke Pekanbaru melalui jalur Bagan Batu. Itu Semuanya paling rawan premanisme, Pak. Enggak.
Terus? Sampai ke Medan, Dari Medan sampai ke Pekanbaru, batasnya itu Kandis. Medan. Sampai Pekanbaru, oke. Nah, itu nanti dimulai dari jalur Pelalawan Riau. Mulai lagi. Pelalawan Riau.
Oke, ya. Habis Pelalawan Riau itu di Merlung, Pak.
Sampai kemarin itu mobil depan saya dibakar sama premanisme. Nah, sehabis itu ke Jambinya dikit mulai aman, mulai lagi di perbatasan antara Jambi dengan Palembang. Oke. Itu kita baru memasuki daerah Palembang, kita udah mulai dikejar, Pak. Memasuki daerah Sumsel.
Nah, setelah kita masuk daerah Sumsel.
Itu yang ada namanya Bedengseng.
Di situ tuh rajanya merek.
Masyarakat yang berkelok.
Preman dan Keper.
apa di kampung
jambang jambang itu pak
karena habis dibagi
Stempel-stempel.
Jadi kalau setelah itu.
Yang di Gedengsek itu, Pak.
Kalau kita lewat.
Kita nggak ngapa-ngapain, lewat baik-baik aja gitu, Pak.
Kita lewat di depan warungnya itu, Pak, wajib bayar.
Kalau kita nggak bayar, kaca pecah.
Kalau nggak kaca pecah,
Golok sampai di leher.
Kalau enggak tuh ranjau paku.
Ban kita disobek, Pak. Oke.
Diminta berapa sih gitu itu?
Kalau yang sudah dikejar itu, Pak, bervariasi.
Berapa yang dia ingat aja.
Kalau dia ingat 200.
Kalau dia ingat 2 juta, 2 juta.
Setelah itu Pak, jalur itu yang rawannya lagi.
Yang paling rawan untuk sekarang-sekarang ini, Pak.
Itu mulai dari Kabupaten Ogan Ilir.
Sampai ke Simpang Tanjung Lubuk, Kabupaten. Ogan
Khususnya Kayuagung, Pak.
Ogan Ilir itu masuk dari Kabupaten Ogan Ilir.
Itu kan berbatasan dengan Kabupaten Ogan Komering Ilir, Pak.
Jadi di situ.
Enggak, kalau memberinya berapa sih?
Kalau lewat itu diberi berapa?
Kalau mobil yang pakai merek-merek itu, Pak.
Rata-rata membayar itu 10.000 satu merek.
Gede juga.
Hmm.
Satu kali lewat, Pak. Nah.
Setelah itu Pak, selesai dari Oki.
Kok stempel itu apa sih yang namanya stempel?
Yang disemprot-semprot di bak mobil itu, Pak.
Dicat mobil kita itu dibikin merek dia.
Apa tuh gajah nguling itu?
Iya, kayak gitulah.

Pengawalan.
Ada Gajah Nguling, ada apa lagi?
Itu kalau di Sumatera, Pak, merek itu yang saya tahu.
Mulai dari Aceh itu RPAD.
Katanya saya nggak tahu.
Kalau kita pindah ke Medan itu ada PSDS, ADS, AR, PSDS, Pak.
ADS, KR, Sinarkoba, Sampantau. ADS, AR,
Banyak banget itu.
Empat ribu, Pak.
Nggak terhitung, Pak. Kalau berapa banyak merek nggak bisa ngitung.
Apa coba diulang lagi PSDS.
ADS. KR. KR. Sinar Toba. Sinar Toba. Sinar Toba. Ya. Terus? Sapantau.
Saya pantau. Oh, Satpam nggak ada di situ. Satpam nggak.
APPK, APBK, HJL, Harimau Jalanan, tukang sobek-sobek, mungkin gitu Pak.
HJL, Harimau Jalan. Terus. Ya.
Ya. Masih banyak itu, Pak.
Susah ngitungnya, kalau ditulis mungkin satu buku itu mungkin.
Oh, capnya seperti ini.
Kalau buat di daerah Marunda itu kawalannya TKR sama.
AJP itu yang khusus wilayah Marunda, Pak. AJP.
Ya, mana lagi yang
Jadi intinya kami ini pengemudi kepengen punya rasa nyaman.
Ya, oke. Oleh sebab itu saya tanya ini karena itu.
Punya anak bisa sekolah gitu Pak. Jadi kepengen aman gitu aja. Oke. Ya.
Masih ada yang ingin disampaikan?
Itu yang ingin saya dengar langsung dari bapak-bapak semuanya.
Sebetulnya persoalan di lapangannya itu seperti apa?
Ini masih ada satu ini Pak, apa?
Selama ini kami pengemudi ngertinya kan bawa barang, Pak.
Kalau tidak bawa barang banyak, ya duitnya nggak ada, Pak.
Karena ongkos pun kita nggak tahu batasnya di atas di mana.
Batas bawahnya juga nggak ada, Pak.
Aturan pemerintah juga.
Akhirnya nggak ada.
Biar kita nggak overload, terus akhirnya tidak dimintain uang sama Dishub.
Kalau Pak Polisi biasanya baik-baik sih ngertian.
Tapi kecil lah kalau Pak Polisi mintanya kecil.
Tapi kalau Dishub ini dengan ancaman kalau kamu tidak ngasih pasti akan ditahan, dikandangi.
Itu kalau dari Dishub.
Tapi kalau Pak Polisi ya.
Udahlah.
Tidak di jalan ini jadi korban terus.
Dari korban premanisme, korban perusahaan, korban aparat. Ya.
Tiga sisi ini.
Jadi dengan momen Mas Agus berjuang dari Mojokerto ke Jakarta menemui Bapak Presiden.
Yaitu Nakuna kami, Pak.
Saya mau ketemu Mas Agus langsung nanti.
Setelah ini saya ketemu.
Enggak, nanti aja saya ketemu Mas Agus nanti aja.
Saya ada yang mau disampaikan.
Enggak, saya pengen dengar langsung.
Persoalan di jalan itu seperti apa?
Ini Pak, minta tolong kalau misalkan ada konvoi dari angkatan.
Itu jangan minta truknya langsung buru-buru ke pinggir gitu loh, Pak.
Kadang kan kalau konvoi itu kadang kesannya agak arogan, itu pakai apa? Nah, itu.
Itu kadang suka nyuruh buru-buru minggir.
Kalau truk itu langsung dipelintir ke kiri terus bisa terbalik.
Jadi perlahan pinggirnya.
Nah, nanti kalau sudah ke pinggir kan bisa lewat juga.
Kadang-kadang dari belakang tuh memaksakan gitu.
Kadang ada yang kesabet juga spionnya.
Kalau udah kesabet spion mereka, udah kami jadi bulan-bulanan, Pak.
Itu aja Pak, makasih.
Masih ada yang mau bicara?
Itu di daerah Lampung di Way Kanan tuh, Pak.
Itu cap-capannya itu yang paling parah daerah lintas tengah itu, Pak.
Gaula sama apa lagi? JL3M apa pokoknya ada empat itu, Pak.
Itu parah itu preman itu, Pak.
Kemarin ada anggota Jakabaris, dulu kita supir driver juga tuh kena ini Pak, apa? Kena 1.300.000 itu.
Apa itu? Di mana tadi?
Di Way Kanan. Way Kanan. Lampung.
Mau ini apa? Teman-teman yang lintas Kalimantan itu di Balikpapan untuk parkir mobil yang sudah muatan itu tidak ada, Pak.
Minta tempat parkir aja.
Tempat parkir untuk.
Mobil yang untuk masuk kapal.
Tempat parkir sebelum masuk kapal.
Oke, itu di mana?
Ya, 6 jam sebelum kapal datang, kita nggak boleh masuk.
Berarti ngantrinya di jalan.
Di luar daerah Balikpapan.
Di luar Balikpapan.
Ada yang masuk. Di situ ada parkiran dulu, entah berapa tahun yang lalu, tempat parkir biasa kami.
Truk Roro ini yang mau masuk kapal sekarang dibuat.
Jadi tempat parkir kami tidak ada. Ya.
Dijabat Pak Menteri Perhubungan.
Ya, masih ada?
Baiklah, kalau tidak ada, saya sudah nangkap semuanya.
Nanti akan segera kita, terutama yang berkaitan dengan pungutan-pungutan, akan langsung saya tindak lanjuti.
Sehingga saudara-saudara semuanya bisa lancar di jalan, aman di jalan, nyaman di jalan.
Saya sudah dengar banyak, tapi saya kaget tadi ternyata banyak sekali cap tadi.
Saya juga nggak tahu cap itu apa, tadi diberitahu baru saya tahu, oh cap itu kayak gitu. Oke.
Oke, itu nanti sudah didengarkan langsung oleh Pak Wakapolri.
Dengan saya perintahkan langsung untuk segera dioperasi.
Ya, saya kira itu yang bisa saya sampaikan pada kesempatan yang baik ini.
Sekali lagi saya mengucapkan terima kasih pada saudara-saudara.
Yang telah memberikan masukan kepada kita, kepada pemerintah.
Ini dalam rangka kita memperbaiki arus barang, arus logistik, transportasi di jalan.
Agar semuanya bisa berjalan dengan baik.
Dan sekali lagi saya mengucapkan terima kasih atas peran saudara-saudara dalam melancarkan arus barang.
Yang ada sampai ke pasar, sampai ke kota.
Dan di pusat-pusat logistik.
Saya tutup, terima kasih.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin yang kami hormati, demikianlah seluruh rangkaian acara. Presiden Republik Indonesia berkenan meninggalkan tempat acara. Hadirin dimohon berdiri. Pak.
Baru menjahit lagi satu lagi. Iya, satu aja.
Menteri ya salah satu. Jadi kira-kira orang.
Sementara ini loh, kita lagi bikin jingle. Satu jingle sudah ada, nanti sama Pak Triawan Munaf.
Ngundang penyanyi dangdut. Nah, asik kan? Ya, jadi regulasi ya. Saya pikir apa yang dilakukan.
Atau yang disampaikan para sopir adalah masukan yang baik untuk kita.
Kita saling mengkoreksi dan mencarikan satu bentuk.
Eksekusi dari peraturan itu secara lebih baik.
Kalau ditanyakan berkaitan dengan regulasi, sebenarnya jelas. Jadi jembatan timbang itu.
Dengan dasar-dasar baik itu peraturan di tingkat pusat maupun di daerah adalah satu bentuk.
Pengaturan mengatur berat dan volume. Ya. Nah, memang di beberapa daerah digunakan untuk juga.
Mendapatkan pendapatan APBD. Kita memang akan menertibkan, jadi sekarang ini dalam tahun kemarin.
Ini mulai tahun kita akan tertibkan, itu akan dikendalikan oleh pemerintah pusat dan kita.
Sebanyak-banyaknya tanpa memperhatikan daya dukung daripada truk-truk itu. Nah, setelah kita siap, mungkin 1-2 bulan ini kita siap, katakanlah setelah Lebaran kita siap, kita akan panggil semua pemilik barang untuk taat azas, taat dengan apa yang kita lakukan. Karena dalam satu kalkulasi, ya, dalam satu kalkulasi, pemilik barang itu untung.
Tetapi dana yang dikeluarkan oleh Kementerian PU untuk memperbaiki jalan itu mahal sekali, triliunan rupiah. Ya. Jadi, nah oleh karenanya kita akan kumpulkan mereka, bahkan saya melakukan suatu kolaborasi dengan Kementerian PU untuk mengelola jembatan timbang ini bersama-sama dengan Kementerian PU, agar mereka bisa juga turut melakukan pengawasan truk-truk yang akan lewat di jalan-jalan nasional.
Itu dalam satu kualifikasi yang sesuai dengan berat yang ditentukan.
Pak Menteri, boleh secara tegas nggak? Sebenarnya batasan berat maksimal itu berapa sih yang bisa dilihat secaranya jelas oleh para pengemudi dan pengusaha ini yang boleh dan ini?
Sebenarnya pengemudi tahu masing-masing truk kalau dilihat dari di sebelah kanan itu ada tulisan itu, di situ tertera ya. Kalau itu engkel biasanya 10.
Kalau dia itu tronton bisa 20 sampai nggak tahu 20 30 ton barangkali ya. Nah, batas itulah yang ditentukan.
Tadi dalam diskusi dengan Pak Agus, Agus Huda, dia nyatakan, jadi dia tahu itu kemampuan, tapi dia nggak bisa berbuat apa-apa karena pemilik barang memaksakan, kalau kamu mau berangkat, angkutlah ini dengan truk diesel, tapi beratnya 25 ton, padahal kemampuan 15 ton.
Guyonan ya, itu truk diesel itu bannya satu tuh. Kalau ngangkut 25 ton itu kayak pisau. Dia akan mencacah jalan-jalan kita itu menjadi jalan-jalan cepat rusak gitu.
Jadi kalau dibilang nggak tahu, nggak benar, tahu gitu. Mereka tahu tapi terpaksa. Nah, sopir ini memang terdesak. Nah, oleh karena kita supaya sopir ini jangan terdesak, kita akan cari, akan kumpulkan pemilik barang untuk harus

Bilang adanya pungli ini terus mereka masih melakukan mengangkut barang lebih dari kapasitasnya. Ini ya celah inikah yang dimanfaatkan para pemungut pungli?
Juga iya, ya. Jadi kan karena dia over, kan gampang ngeceknya. Beratnya berapa, ininya berapa, kan nggak bisa mengelak ya. Ya memang mesti mengeluarkan uang gitu. Jadi membuat kesalahan berjamaah karena si pemilik barang memaksa mereka.
Ya, oke. Pak, nanti untuk mengurangi pungli, masalahnya kan aturannya ada, oke lah pemilik barang juga bandel, sopir mau nggak mau karena kalau nggak mereka nggak dapat pendapatan yang baik. Nah, tapi menghilangkan pungli di jajaran petugas jembatan Cincong di Kemenhub itu seperti apa? Ya, ya, bukan Kemenhub.

Jadi satu, kita akan memfungsikan kembali jembatan timbang sesuai dengan.
Yang kedua akan mengumpulkan semua forwarder dan pemilik barang.
Yang ketiga, saya akan kumpulkan di sub hidup seluruh Indonesia tentang itu.
Dan tentunya hari ini saya akan kumpulkan beberapa sopir truk, pengemudi truk untuk diskusi.
Karena motifnya bukan itu saja.
Tadi disampaikan, kalau dia itu mau berangkat dari suatu daerah.
Kalau pemilik barang itu bahkan dengan angka, pemilik barang itu memberikan mereka itu 2 juta.
Sampai dia itu 1,4 juta.
Yang 700 itu ke perusahaan ekspedisi.
Nah, ini kan mesti diklarifikasi bagaimana mekanisme perusahaan ekspedisi itu boleh memungut.
Ya, katakanlah 10%, 20%, jangan 30% seperti itu ya.
Jadi ada hal yang juga di Labuan.
Pelabuhan Mas Agus juga komplain itu perusahaan-perusahaan yang di sana memungut ada yang 100.
Sehingga sangu dia itu sampai defisit ya.
Jadi ada tiga yang harus kita perbaiki.
Satu adalah berhubungan dengan jembatan timbang dan Dishub.
Yang kedua adalah perusahaan ekspedisi di tempat barang itu.
Yang ketiga adalah di pelabuhan.
Akan dikumpulkan setelah Lebaran ini, Pak? Ya, ada.
Ada yang sebagian sebelum, tapi kalau jembatan timbang mungkin selalu baru.
Ya. Kontrol petugas dishubnya misalnya atau petugas jembatan timbang.
Kan ini mah menahun ya Pak, dari dulu juga begini masalahnya.
Apakah perlu dipasangi
Akan tunjuk swasta nanti.
Ya, jadi private, jadi orang saya mendampingi swasta yang melakukan.
Jadi kalau swasta itu tidak mampu ya kita berhenti.
Tapi ada kontrolnya seperti apa?
Kan kontrolnya gampang pakai CCTV dan sebagainya.
Pakai orang-orang yang kita suruh keliling ke mana-mana.
Kita akan berikan kepada swasta.
Sudah tender ini beberapa tempat supaya mereka tanggung jawab.
Ya. Di mana aja, Pak? Hah? Di mana aja untuk?
Sementara.
Sementara ini di Jawa Barat dan di Jawa Timur.
Mulai kapan itu, Pak?
Ya. Pak, untuk Lebaran nih Pak, distribusi soal kondisi jalan dan juga distribusi logistik segala macam Pak, udah.
Kalau kondisi jalan dari laporan dari Kementerian PU, dan saya juga melakukan touring kemarin ya.
Sepeda itu teman-teman.
Perlu disosialisasikan kalau di jalan umum itu berkaitan dengan pasar tumpah.
Berkaitan dengan pom bensin.
Jadi sosialisasi tentang itu.
Tahun lalu Jawa Tengah keren banget.
Tahun ini kita minta dilakukan lagi, pasti bagus.
Yang kedua adalah.

Jalan nasional itu digunakan jalan alternatif.
Jalan tol kan ada beberapa segmen yang belum selesai.
Tapi kalau kita ke jalan tol semua kan penuh sekali.
Oleh karenanya sebagian gunakanlah jalan nasional.
Nama saya Agus Yuda.
Asal dari Sidoarjo, asli Sidoarjo.
Serikat Pengemudi Truk Nusantara.
Dan juga yang kebetulan pusat dari komunitas SPTN itu ada di daerah Mojokerto, Mojosari.
Mas langsung tadi bicara apa aja?
Apa aja yang disampaikan ke Pak Jokowi?
Dan Pak Jokowi jawab apa aja?
Ya, yang saya sampaikan di Pak Presiden tadi.
Ya, kami seluruh driver angkutan barang di seluruh Indonesia.
Itu meminta keamanan dan kenyamanan waktu mendistribusikan barang.
Itu saja yang saya sampaikan.
Meminta kepada pemerintah beri keamanan dan kenyamanan kami waktu mendistribusikan barang.
Karena kita seluruh driver Indonesia itu sebagai tulang punggungnya pemerintah.
Tanpa adanya kita, pendistribusian tidak akan lancar.
Tadi sempat ngobrol sama Pak Presiden.
Tanggapan Pak Presiden dari permintaan para Ada janji.
Ini seperti apa, Pak?
Kalau untuk tanggapan dari Bapak Presiden ya kaget.
Kaget bahwasannya di sana sini itu masih banyaknya hal-hal seperti itu.
Itu saja.
Tadi katanya jalan Mas ya dari Jawa.
Ini apa sih sebenarnya dasarnya gitu? Niat.
Dasarnya niat saya mungkin dibilang ekstrim.
Mungkin dibilang cari sensasi.
Mungkin dibilang cari pencitraan apa dan lain sebagainya itu.
Itu istilahnya hak mereka.
Tapi intinya dengan saya melaksanakan jalan kaki ini.
Kita jalan kaki saja udah bisa sehat.
Insya Allah kita sehat.
Dengan sehat itu, harapan saya itu transportasi yang ada di seluruh Indonesia ini.
Bisa sehat, itu saja.
Berapa lama itu waktu tempuhnya dari Jawa ke Jakarta?
Itu saya berangkat dari Mojokerto tanggal 8.
Masuk wilayah Jakarta Timur itu sekitar tanggal 3 kemarin.
Ya kurang lebih sekitar 26 hari.
Ada berapa orang itu, Mas?
Yang ikut jalan kaki.
Yang jalan kaki saya sendiri.
Saya sendiri.
Nanti pulang jalan kaki juga nih?
Kalau pulang itu.
Di Jawa, poolingnya di mana aja, Mas, kalau di Jawa?
Di Jawa untuk masalah premanismenya itu biasanya di daerah Pasuruan, Probolinggo sampai ke sana.
Kalau di Sumatera tadi ada ancaman fisik kayak apa pisau di leher.
Ya, memang pernah betul. Mendapatkan tindakan seperti itu?
Kalau saya pribadi belum pernah merasakan pengalaman seperti itu. Itu belum.
Tapi kalau untuk masalah tekanan-tekanan dari ya salah satu oknum yang nggak bertanggung jawab itu ya sering.
Karena kita di sini itu kebanyakan SDM kita itu memang di bawah rata-rata.
Untuk masalah undang-undang lalu lintas pasalnya apa, kita terus terang nggak ngerti.
Intinya kita mengantarkan barang, masalah rambu-rambu lalu lintas.
Kalau masalah marka kita paham ini gini gini gitu.
Masalah stempel tadi, Mas.
Nah, itu Mas pernah lihat, dengar di balik dari stempel itu kelompok-kelompok yang minta buat truk itu pakai stempel, harus di stempel itu?
Itu di belakangnya ya semua, ya kita nggak itu.
Kalau dia bisa operasi berarti di belakangnya dia kan pasti ada yang membackup.
Itu sudah pasti.
Mungkin pernah dengar, pernah lihat, pernah dari teman-teman sesama sopir truk sendiri, pernah dengar selentingan dari mana, dari mana. Apa?
Oknum atau Kelompok-kelompok yang melakukan stempel itu.
Ya, kelompok-kelompok yang melakukan stempel itu ya dari mungkin dari pihak premanisme itu.
Tapi yang di belakangnya ini kan pasti ada yang membackup.
Itu. Oknum itu.
Iya.
Kalau untuk masalah itu belum tahu kita.
Kalau rincian kasih uangnya itu biasanya berapa sih? Berapa?
Kita sekali stempel biasanya itu apa namanya ya nggak pasti.
Kalau kita mobil baru ibaratnya belum pernah lintas di situ, itu bisa 1 juta, 1,5 juta.
Kalau perpanjang stempel?
Tidak ada itu sistem perpanjang itu tidak ada.
Kita sekali stempel 1 juta.
Katakan 1 juta, itu selamanya. Nah, kita lewat situ ya paling kita ngemel 10.
Ribu, 20 ribu itu. Itu ngasih 1 jutanya itu dalam amplop atau langsung? Langsung.
Tarifnya pasti 1 juta.
Nggak pasti 1 juta.
Dan itu pakai duit pribadi? Iya, duit.
Duit uang saku operasional itu tadi, uangnya.
Perusahaan kita kasih istilahnya kita kasih arahan ke perusahaan.
Pak, ini ada biaya gini-gini.
Perusahaan nggak mau tahu.
Semua dibebankan kepada driver.
Yang pasti operasional sekian, ya udah.
Ya itu memang.
Padahal kendaraan itu surat-suratnya udah lengkap dan.
Surat-surat sudah lengkap, apa pun sudah lengkap, ya masih saja.
Tapi yang soal batas berat itu?
Kelebihan muatan nggak sih?
Selalu lebih nggak?
Kalau untuk sekarang.
Ada ditulis di kiri badan.
Kita memang menyadari masalah untuk muatan selama ini kita itu pasti overload.
Pasti. Pasti kan kena itu premanisme, kena pungli. Kenapa?
Kalau kita nggak muat dari perusahaan overload seperti itu.
Ongkos jalannya itu nipis.
Jadi murni pendapatan Anda dari ongkos?
Mas, kalau di pelek preman itu nggak pernah lapor.